Sus, ini cucu saya Keisha, badannya tuh demam.
Dari semalam dan sampai sekarang belum turun.
Sebentar ya, saya cek dulu.
Mohon maaf, saya harus bawa bayi ibu untuk diperiksa ke dokter.
Ibu bisa menunggu di ruang tunggu.
Sa, ayo cepat kasih Keisha ke suster.
Jadi biar cepat diperiksa, sayang.
Nanti kita ketemu lagi sama Keisha, cuma sebentar kok.
Biar sembuh anaknya.
Ya, sus, boleh diambil aja.
Ini cuma sebentar aja Keisha lagi diperiksa.
Yuk kita duduk dulu yuk di situ yuk.
Cuma sebentar kok, ayo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, Pak. Papa apa kabar?
Alhamdulillah baik, Din.
Papa lagi di mana? Papa lagi di Coffee City sama Mama.
Papa sama mama lagi di Bandung.
Kami sekarang lagi di rumah sakit anaknya.
Terus anaknya Elsa nggak kenapa-napa kan?
Sekarang lagi dicek sama Mama dan Elsa di ruang IGD.
Kalau mereka tahu aku lagi bermasalah dan mau nginep di sini.
Ah, nggak apa-apa, Pa. Tadi aku rencananya mau main ke Coffee City.
Mau ketemu papa sama mama.
Tapi karena mama sama papa lagi sibuk, ya udah nggak apa-apa, nggak apa-apa.
Semoga Elsa dan anaknya gak kenapa-napa ya.
Ya, nanti papa salamin ya.
Ya udah kalau gitu papa mama jaga kesehatan ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Andin kenapa ya?
Tumben malam-malam mau ke Coffee City.
Gue gak akan bisa tenang.
Gue harus pastiin mereka aman.
Andin apa mau terima telepon dari gue?
Tapi gue khawatir sama mereka.
Gue gak akan bisa tenang.
Apa gue chat dulu ya?
Sekarang ke mana ya?
Papa sama mama gak ada di rumah.
Udah di mana, Nin?
Jadi dulu mama sama almarhum papa tuh pernah berantem.
Apa ya, pernikahan tuh menyatukan.
Dua manusia dengan isi kepala yang berbeda.
Beda pendapat.
Itu hal yang wajar nih.
Iya sih, pastinya, Ma.
Eh, mama mau ngomongin satu rahasia.
Tapi kamu jangan bilang Al ya.
Soalnya Al gak tahu.
Tapi ini nggak boleh dicontoh ya.
Ini sebenarnya juga.
Waktu itu mama tuh lagi marah banget.
Terus mama lagi berantem sama papa.
Akhirnya mama ngambek.
Mama keluar dari rumah.
Ya, waktu itu Al lagi liburan di luar negeri.
Jadi dia nggak tahu.
Terus dia SMS nyariin mama.
Terus gimana, Ma?
Karena mama ingat pesan orang tua mama.
Bahwa seorang istri itu.
Tidak boleh dengan sengaja membuat suaminya khawatir.
Ya akhirnya mama kasih tahu deh.
Lokasi mama ada di mana.
Terus papa jemput.
Ya, setelah Papa jemput.
Mama tetep ngambek.
Biasalah, Mama diemin aja dulu.
aku tetep harus bales
Aku.
Tetap harus bales.
Aku kan masih istri Mas.
aku tetep harus bales
aku tetep harus bales
Di.
aku tetep harus bales
Dijawab. Apa Andin gak
Mau balas chat dari gue.
Alhamdulillah Andin bales.
Aku sama Rena di rumah papa, Mas.
Alhamdulillah, Andin masih mau balas chat gue.
Andin sama Reina di rumah papa.

Aman.
Gue harus siap menghadapi papa.
Kalau Andin cerita semuanya ke papa.
Dan papa minta penjelasan.
Lo lagi di rumah kan?
Ini ada mau gue bicara yang penting.
Gue ke rumah lo sekarang ya.
Oke, yuk tunggu gua.
Oma sama opa nggak ada ya, Ma?
Terus kita gimana?
Ya, Ma, aku lapar.
Gimana kalau kita cari restoran yang enak?
Ya udah, Mama pesen taksi dulu ya.
Kita tunggu ya.
Ditutup dulu ya sayang ya.
Kok lama banget sih, Ma, Keisha diperiksanya?
Sabar ya, tenang.
Nanti dokternya kasih tahu ya.
Ini udah kelamaan, Ma. Keisha kenapa sih, Ma?
Dokter, gimana kondisi anak saya?
Kami harus melakukan serangkaian pemeriksaan darah lengkap untuk anak ibu.
Pemeriksaan darah lengkap.
Memangnya cucu saya kenapa, dok?
Saya belum bisa menyimpulkan, Pak.
Sebelum kami melakukan observasi.
Cucu saya tapi bisa sembuhkan ya dok ya.
Kami akan periksa dulu ya, Bu.
Karena ini demamnya cukup tinggi.
Kami minta persetujuan dari pihak keluarga untuk melakukan pemeriksaan darah.
Ibu kandungnya yang mana ya?
Saya dokter, saya ibunya.
Gimana, Bu? Apakah Ibu setuju?
Ya, saya setuju, tolong dok.
Akan kami lakukan ya, Bu.
Keisha anak yang kuat.
Ya, insya Allah nggak apa-apa.
Kita berdoa supaya anak kamu baik-baik aja ya sayang.
Sepertinya keadaan Keisha cukup gawat.
Aku rasa Nino harus tahu keadaan Keisha daripada terlambat.
Sebentar ya sayang ya.
Om Surya ke mana?
Kenapa kok melamun gitu?
Gak apa-apa, Pa.
Kok gak habis pikir.
Rena kan anaknya ceria.
Tapi pas acara itu kayaknya Rena nggak menikmati.
Padahal kan banyak teman teman pantinya.
Acaranya cukup meriah.
Gak ada bahagia bahagianya.
Ya, kalau Papa lihat sih acaranya menarik, bagus.
Ya, Rena itu nggak enjoy itu.
Gak ada papa mamanya di sana. No.
Ya kan aku juga papanya.
Buat Rena itu.
Bapaknya tetap Al.
Kamu itu om baik.
Ya, tapi kan aku.
Aku lagi berusaha untuk.
Kesalahan aku di masa lalu, Pak.
Saat Rena lahir.
Kamu punya kesempatan itu, Noh.
Tapi kan papa tahu sendiri.
Semua karena manipulasi Elsa.
Tapi paling tidak sekarang kan.
Aku ada niat baik.
Jadi lebih baik lagi, memperbaiki.
Kesalahan yang pernah aku buat.
Ya, mudah mudahan semuanya.
Ya, kamu memang harus berusaha.
Gak bisa memaksakan hasilnya.
Harus sesuai dengan keinginan kamu.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi